Yang diletakkan di depan pintu masuk.
Ada gas gasifikasi dari batu bara.
Dan juga tadi juga disebutkan bahwa apakah faktor cuaca ini sudah baik.